Badan Pengawas Pemilu atau Bawaslu akan menggelar sidang adjudikasi atas kasus sengketa pemilu antara PBB dan KPU Pusat.
Polda Metro Jaya dan Polres Jakarta Pusat disiapkan ataupun menyiapkan keamanan atas rencana unjuk rasa pendukung PBB.
Ratusan personil gabungan disiapkan guna penanganan unjuk rasa yang direncanakan akan digelar hari ini di Bawaslu.
Namun hingga kini unjuk rasa belum dimulai dan suasana terpantau aman.
Sidang ini bermula dari gugatan PBB atas putusan hasil verifikasi yang menyatakan PBB tidak memenuhi syarat sebagai partai calon peserta pemilu 2024.
Konsep keamanan, pengamanan daripada penyampaian pendapat di muka umum hari ini di kantor Bawaslu Pusat.
Kita menerapkan standar SOP daripada penanganan unjuk rasa.
Tetapi perkuatannya ada.
Ratusan yang kita sudah apelkan tadi.
Dan semuanya gabungan daripada Polda Metro Jaya dan Polres Jakarta Pusat.
Dan kita bergabung langsung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Ada Fani Imaniar di Gedung Bawaslu Jakarta saat ini.
Fani, ini menjelang sidang putusan dari gugatan PBB ya terhadap KPU Pusat.
Seperti apa situasi di Bawaslu.
Dan bagaimana kemudian kesiapan dari Partai Bulan Bintang menunggu ataupun menanti putusan.
Pada malam nanti?
Betul sekali jawaban dari perjalanan Partai Bulan Bintang terkait dengan gugatan mereka.
Terhadap KPU Pusat atau KPU Republik Indonesia dalam gugatan sengketa pemilu kada.
Maksud saya pemilu 2019 ini nantinya akan diputuskan pada malam ini.
Di gedung Badan Pengawas Pemilu atau Bawaslu Republik Indonesia.
Jalan MH Thamrin, Jakarta Pusat sekitar pukul 19 waktu Indonesia Barat.
Kalau kita bisa melihat di sini.
Pengamanan yang ada di gedung Bawaslu ini sudah dilaksanakan sejak siang hari tadi.
Gabungan dari Polres Jakarta Pusat dan juga Polda Metro Jaya.
Sekitar 300 personel sudah disiapkan untuk membantu dan juga mengamankan.
Serta menertibkan situasi di sekitar gedung Bawaslu ini.
Sebelum nantinya sidang putusan akan dimulai sekitar pukul 19 waktu Indonesia Barat.
Tapi kita harapkan saja tidak akan terjadi segala macam yang mungkin bisa memperlambat atau menghalangi.
Dari berlangsungnya sidang putusan.
Yang merupakan sebuah goal untuk menentukan nasib dari Partai Bulan Bintang ke depannya.
Kita tanya kepada PBB langsung terkait dengan persiapan apa yang akan.
Sudah atau sudah mereka lakukan jelang sidang putusan nanti malam.
Bersama saya sudah ada Sekjen Partai Bulan Bintang, Afrian Syahferinur.
Selamat sore, Bang Ferry.
Ini bersama dengan segenap pendukung dari Partai Bulan Bintang.
Menuju sidang putusan nanti malam ya Bang Ferry.
Kalau misalnya kita melihat di sini sudah ada lebih dari 50 orang ya.
Bahkan ada yang berasal dari luar Pulau Jawa bahkan.
Kalau misalnya bisa dijabarkan seperti apa ini bentuk dukungan yang akan ada.
Khususnya untuk Partai Bulan Bintang malam ini, Bang Ferry.
Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang jelas hari ini kami akan mengikuti sidang putusan Bawaslu pada jam 7 malam.
Yang setadinya jam 4 sore.
Tapi karena sesuatu hal Bawaslu umumkan untuk jam 7 malam diumumkan.
Nah, di sini memang hadir para simpatisan, pengurus dan kader Partai Bulan Bintang.
Dari seluruh Indonesia.
Ada dari Papua sampai dengan Aceh ya.
Ada dari Sulawesi, ada dari Kalimantan, Maluku, Sumatera, Jawa, ya.
Hadir itu dukungan moral yang mereka berikan ini, mereka berangkat.
Dengan swadaya dan kemampuan mereka sendiri untuk memberikan support kepada Partai Bulan Bintang.
Hadir juga ormas-ormas Islam.
Kemudian Presidium 212, kemudian Alumni 212, GNPF, ya, MUI.
Perwakilan-perwakilan mereka lah hadir untuk memberikan solidaritas sebagai bentuk dukungan kepada Partai Bulan Bintang.
Bang Ferry, ini selain solidaritas dan juga dukungan dari ormas-ormas Islam.
Kemudian juga segenap DPW Partai Bulan Bintang ini.
Dukungan juga dialamatkan atau disebutkan kemarin dari Ketua PBNU Said Akil Siraj.
Kemudian juga pakar hukum Margarito Kamis yang menyebutkan bahwa memang kasus atau
Stance hukum dari Partai Bulan Bintang ini terhadap KPU pusat ini cukup kuat sebenarnya untuk bisa dikabulkan.
Bawaslu Republik Indonesia. Tanggapan dari Bang Ferry sendiri gimana?
Dari salah satu tokoh nasional, Bapak Said Agil Sirat.
Kemarin kami silaturahmi dengan beliau dan jelas-jelas beliau memberikan dukungan kepada Partai Bulan Bintang.
Bahkan menghimbau kader-kader partai, kader-kader NU, Nahdlatul Ulama yang belum bergabung di partai lain untuk bergabung di Partai Bulan Bintang.
Kemudian salah satu ahli kita, Pak Profesor Margarito Kamis.
Juga menjelaskan bahwa apa yang dilakukan oleh KPUD Manokwari dan KPUD Provinsi sudah melakukan kesalahan prosedur.
Sehingga mereka menganggap, beliau menganggap bahwa Partai Bulan Bintang ini dizolimi.
Artinya ketika prosedur itu dilanggar, yang seharusnya Partai Bulan Bintang ini tidak lagi melakukan verifikasi faktual yang kedua.
Karena sudah ada ketentuan dari verifikasi faktual yang pertama.
Dan kita sudah memenuhi syarat, kok dilakukan lagi verifikasi faktual kedua, tapi tidak dilaksanakan.
Nah, oleh karena itu keputusan yang harus diambil oleh Bawaslu, saya pikir dengan kami menghadirkan saksi fakta.
Saksi ahli ya Bawaslu bisa arif dan bijaksana untuk meloloskan kami pada jam 7 malam nanti.
oke terima kasih
Bang Ferry, ini terakhir Bang.
Yang namanya politik kan kita tidak bisa memastikan sebenarnya seperti apa.
Akhirnya, kalau misalnya nanti malam gugatan dari PBB tidak dikabulkan oleh Bawaslu Republik Indonesia.
Langkah apa yang selanjutnya akan diambil oleh PBB?
Apakah akan maju ke Pengadilan Tata Usaha Negara atau seperti kata Abang waktu itu?
Mungkin bisa masuk ke ranah hukum pidana memperkarakan KPU terkait dengan adanya dugaan manipulasi data.
Ya, jadi yang jelas memang seandainya nanti ya Bawaslu di luar perhitungan kami tidak meloloskan Partai Bulan Bintang.
Langkah selanjutnya adalah melakukan gugatan.
Un.
Kemudian, kalaupun nanti lolos, kami tetap ingin melakukan laporan pidana kepada oknum-oknum KPU untuk diadili seadil-adilnya.
Karena mereka sudah menzolimi Partai Bulan Bintang.
Dialamatkan ke siapa kalau boleh tahu Bang Ferry gugatan pidana tersebut?
Ya ke KPU, tapi kepada siapanya kita belum memutuskan gitu. Jadi.
Tapi jelas di sini ada pelanggaran yang mereka lakukan dan ini pidana.
Sekali lagi Bang, seoptimis apa Partai Bulan Bintang dalam menghadapi
Keputusan Bawaslu Republik Indonesia nanti malam?
Ya, kalau Bawaslu adil dan tidak ada intervensi pihak mana pun, insya Allah PBB akan lolos menjadi peserta pemilu.
2019. Dengan nomor 19 begitu ya Bang ya. Siap Bang Ferry, terima kasih banyak Bang.
silahkan kembali bersiap siap ya bang ya
terima kasih cnn
Demikian Reinhardt, dan sedikit informasi bahwa memang Ketua Umum dari Partai Bulan Bintang Yusril Ihza Mahendra saat ini sendiri sudah sedang menuju ke gedung Bawaslu Republik Indonesia untuk menghadapi sidang putusan.
Yang rencananya sekali lagi akan dimulai sekitar pukul 19 waktu Indonesia Barat.
Kita harapkan saja memang untuk sidang-sidang putusan ini bisa berlangsung secara lancar dan apa pun keputusan dari Bawaslu Republik Indonesia ini kita harapkan menjadi sebuah hal yang terbaik bagi kelangsungan atau berlangsungnya kontestasi politik pemilu 2019 mendatang. Reinhardt.
Baik, kita akan tunggu nanti Fani seperti apa sidang putusan dari Bawaslu pada hari. Terima kasih Fani Maniar, produser lapangan CNN Indonesia.